Tak peduli harga minyak mentah sedang jatuh dari dulu hingga kini.
Praktek pencurian bahan bakar minyak masih saja terjadi.
Di Kertapati, Kabupaten Ogan Ilir, Sumatera Selatan.
Praktik pencurian BBM dari mobil tangki atau biasa disebut dengan modus kencing.
Masih saja terjadi.
Bahkan praktik ini dilakukan secara vulgar.
Di seberang depo terminal BBM Pertamina di Kertapati.
Produser lapangan Riki Danu melakukan penelusuran di Kertapati, Ogan Ilir, Sumatera Selatan.
Saat ini saya memasuki daerah perbatasan antara Kota Palembang dan Kabupaten Ogan Ilir.
Di Kecamatan Kertapati.
Kami akan melihat bagaimana praktek pencurian minyak dari mobil tangki milik Pertamina.
Dilakukan oleh para pencuri minyak di sekitar sini.
Yang ironisnya lokasinya tidak jauh dari depo minyak milik Pertamina di Kertapati.
Kita akan melihat.
Depo Terminal Bahan Bakar Minyak BBM Kertapati adalah depo yang terbesar di Pulau Sumatera.
Setiap hari, ratusan truk tangki pembawa BBM keluar masuk.
Sebagian yang keluar tak langsung ke pom bensin tujuan.
Tapi berhenti sebentar untuk dicuri dan dikuras isinya secara ilegal.
Modus mencuri minyak dari truk tangki ini.
Biasa disebut dengan modus kencing.
Kami didampingi seorang narasumber yang mengenal baik area di sekitar depo Terminal BBM Kertapati.
Untuk keselamatan narasumber kami, identitasnya harus kami rahasiakan.
Menyembunyikan wajah dan mengganti suaranya.
Ini masuk satu.
Ini yang masuk nih.
Mau kencing lagi nih.
Nih, yang ini.
Selesai kencing nih.
Nah, ini lagi ngantri nih.
Minta bensin dia nih.
Itu ngapain biasanya mereka?
Minta jatah uang atau bensin.
Minta jatah bensin, gratisan.
Jadi mobil Pertamina itu parkir tepat di depan tempat pengencingan itu.
Ditutup pakai seng.
Buat nutupin mereka.
Nah, tapi mereka berani siang-siang hari.
Di jam-jam kerja pula.
Pinggir jalan, Bang, lokasinya, Bang.
Ya, mereka operasi siang hari.
Nah, kok mereka berani siang-siang hari?
Yang pasti ada mainlah dia sama supir.
Dan sopir juga nggak akan berani kalau nggak ada backingnya.
Sepanjang jalan ini, Bang, ada beberapa tempat ini, Bang.
Dan mereka aktif.
Nih, baru aja selesai.
Mau keluar nih, Bang.

Nah, yang aneh, Bang.
Dia kan jaraknya hanya 100-200 meter dari depo Pertamina.
Kok Pertamina juga nggak encium kayak gini?
Warga jauh aja tahu kok.
Di tempat ini, lagi-lagi kami dapati aparat militer.
Datang dengan ramah meminta jatah.
Praktek ini terlalu terbuka untuk tak terlihat aparat penegak hukum ataupun mereka yang berkepentingan.
Nah, ini kita agak ngebut ya Bang ya.
Sepertinya mereka udah curiga nih sama kita.
Karena kita tadi sempat bolak-balik pelan-pelan kan.
Kalau nggak kenal, langsung deket-deket mereka, Bang.
Samper kita, Bang.
Tanya-tanyain mau ngapain.
Situasi tak lagi kondusif dan memancing kecurigaan.
Kami pun pergi meninggalkan lokasi.
tunggu tunggu jangan kemana mana
BBM yang keluar dari Terminal Kertapati sejatinya akan dikirim ke pom bensin-pom bensin di seluruh area Sumatera bagian selatan.
Kami mencoba mendatangi Pertamina, meminta pendapat mereka mengenai praktek pencurian ini.
Nah, itu yang dirugikan tentunya.
Yang merasa dirugikan jelas kalau memang itu benar terjadi.
Yang jelas pemilik barang.
Misalnya, ada truk pembawa minyak itu.
Yang membawa ke pom bensin yang dioperatori Pertamina sendiri.
Artinya itu kan loss buat Pertamina sendiri. Ya.
Dari pihak Pertamina sendiri pernah mencoba melaporkan nggak?
Mungkin itu mungkin sedikit ya, mungkin karena tidak dilaporkan ya.
Kalau banyak tentu kami ada laporannya.
Saya tahu ada ambang batas loss dari Pertamina yang masih masuk toleransi.
Tapi itu kan asumsinya untuk hal-hal seperti penguapan.
Bukan hal-hal seperti kriminal seperti ini, walaupun jumlahnya kecil.
Jadi gini, betul apa yang disampaikan.
Memang untuk toleransi penguapan itu memang ada perhitungannya ya.
Itu tuh sedikit lah, terlalu sedikit.
Tapi kalau sudah banyak, tentunya itu sudah bukan lagi toleransi penguapan.
Sudah kriminal, itu pencurian.
Itu yang perlu kita tindak lanjuti kalau ada laporan seperti itu.
Tapi sampai sekarang, alhamdulillah belum pernah ada laporan.
Para pengusaha pom bensin yang tergabung dalam Hiswana Migas Sumatera Selatan pun
Mengetahui praktek pencurian BBM di depan terminal BBM Kertapati milik Pertamina.
Praktek ini sudah seperti rahasia umum.
Yang didiamkan semua pihak yang harusnya bisa bertindak.
Meski mengakui ada kerugian yang dialami,
Tak ada satupun pengusaha SPBU.
Yang tergabung dalam Hiswana Migas Sumatera Selatan yang mau bicara secara terbuka kepada kami.
Melihat praktek pencurian minyak yang berlangsung bertahun-tahun secara terbuka dan nyata di depan mata.
Mereka meyakini ada kekuatan yang membackingi para pencuri minyak tersebut.
Kekuatan yang mereka khawatirkan akan membawa resiko pada keselamatan dan keamanan mereka sendiri.
Miki Danu, Palembang, Sumatera Selatan.